Ada yang menarik sebelum pelantikan penjabat gubernur di kantor Kementerian Dalam Negeri.
Dan saat sampai di lokasi, Ridwan Kamil atau yang biasa disebut Kang Emil.
Menyapa para awak media dan menyebut menyetir sendiri dari Bandung.
Ditemani sang istri Atalia Praratya,
Kang Emil menyatakan ia ke Jakarta dengan menyetir sendiri.
Kemudian karena merasa pegal di kaki,
Ia melakukan peregangan sebelum persiapan masuk ke gedung lokasi pelantikan penjabat gubernur.
Setelah Kang Emil tak lagi menjabat menjadi gubernur,
Warga Jawa Barat dipimpin oleh Deputi Bidang Protokol.
Pers dan Media Sekretariat Presiden.
Bey Machmudin sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat.